Proses normalisasi sungai yang belum selesai menjadi penyebab banjir di beberapa titik di Jakarta.
Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama memastikan tetap menyelesaikan pekerjaan normalisasi.
Pengerukan sampai sterilisasi daerah aliran sungai.
Banjir itu memang daerah-daerah yang belum kita selesai normalisasi.
Termasuk banyak perumahan-perumahan yang memang lokasi dudukin ada sengketa tanah.
Atau ada dudukin rumah-rumah bedeng sehingga nggak ada saluran.
Kita juga nggak bisa masuk.
Kita temuin kemarin waktu kampanye itu kan.
Nah, kita lagi ini mau rapat dengan PU Tata Air.